Anda kembali di redaksi siang, diduga karena mengalami remblong saat menanjak dan tak mampu menahan beban.
Sebuah mobil pick-up bermuatan puing terjun ke Sungai Kalimalang pada Sabtu dini hari.
Sopir dan kernetnya turut tenggelam.
Proses pencarian yang dilakukan sejak Sabtu dini hari hingga pagi hari belum membuahkan hasil.
Tugas BPBD Kota Bekasi dikerahkan guna mencari sopir mobil pickup bernama Maman.
Yang tenggelam bersama mobil bermuatan puing di Sungai Kalimalang.
Sementara kernet mobil berhasil diselamatkan dalam kondisi lemah dan dilarikan ke rumah sakit terdekat.
Peristiwa naas ini berawal saat mobil melaju dari arah Kalimalang ke arah jembatan tol dengan kondisi menanjak.
Namun saat kendaraan melaju di tanjakan, mobil tidak kuat menanjak dan mundur hingga tercebur ke Sungai Kalimalang.
Diduga mobil mengalami remblong sehingga sang sopir tak mampu menghentikan laju kendaraan.
Berusaha untuk menaiki tanjakan ke atas, cuma sampai di tengah kendaraan itu berhenti.
Sementara di dalam itu ada dua orang.
Pada saat dia berhenti, pas saat mundur, supir berusaha untuk mengerem namun tidak dapat.
Diketahui berbahaya, si kernet itu sendiri melompat dari mobil dan si supir masih berada di dalam mobil.
Petugas menerjunkan dua perahu karet dan petugas SAR gabungan BPBD serta pemadam kebakaran untuk mencari sopir mobil pickup.
petugas juga mengerahkan alat berat untuk menghentikan
Untuk mengeluarkan mobil dari Kalimalang. Hingga Sabtu pagi, jasad sang sopir masih belum ditemukan.
Ramainya warga yang menonton serta arus air yang deras dan kedalaman sungai menyulitkan proses evakuasi yang dilakukan oleh petugas gabungan.